Saudara Khofifah Indar Parawansa meminta restu kepada ratusan masyarakat Lumajang, Jawa Timur.
Untuk kembali maju dalam kontestasi pemilihan Gubernur Jawa Timur mendatang.
Khofifah mengklaim sudah mengantongi rekomendasi 4 partai politik.
Khofifah meminta restu saat mendatangi kaum lansia warga Desa Rojopolo, Lumajang, Jawa Timur.
Dalam kesempatan tersebut, Khofifah mengaku masih akan menggandeng Emil Dardak.
Sebagai calon wakil gubernurnya kembali.
Kofifa mempersilahkan kepada partai lain untuk memberi rekomendasi kepada calon lain.
Sudah empat. Ada Alhamdulillah Partai Amanat Nasional pertama, diikuti Partai Gerindra.
Diikuti Partai Demokrat dan terakhir Partai Golkar.
Nah, tapi kan politik ini dinamik, jadi kalau misalnya ada partai-partai lain yang akhirnya.
Juga menyepakati, memberikan rekomendasi, saya juga menyampaikan terima kasih.
Saya merasa nyaman dengan Mas Emil.